Pemerintah Provinsi DKI Jakarta telah mengizinkan warga untuk kembali berolahraga di ruang publik selama masa pelonggaran PPKM level 4.
Salah satunya di Taman Mini Indonesia Indah kembali dibuka, namun terbatas hanya untuk olahraga saja.
Lalu seperti apa persyaratan berolahraga di masa pelonggaran PPKM level 4?
Sejak Sabtu pagi, Taman Mini Indonesia Indah sudah diramaikan oleh warga yang hendak berolahraga.
Seperti lari dan bersepeda.
Pada Jumat 20 Agustus, Taman Mini Indonesia Indah Jakarta Timur kembali beroperasi.
Kepala Humas TMII Adi Wibowo mengatakan, ada peningkatan jumlah pengunjung dibanding hari pertama pembukaan.
Dari 200 orang menjadi 1.000 orang hingga Minggu pagi.
Untuk persyaratan masuk Taman Mini pertama bahwa harus taat prokes ya.
Dalam arti masker, kemudian ada cek suhu, itu kita wajibkan.
Terus satu hal lagi yang perlu diingat oleh masyarakat.
Harus membawa bukti setelah divaksin, minimal dosis pertama.
Ini menjadi syarat utama untuk masuk Taman Mini.
Dan ini berlaku untuk perorangan, bukan rombongan.
Misalkan satu mobil ada 4 orang, kemudian yang sudah vaksin baru satu orang, itu akan kita tolak.
Di dalam area Taman Mini kita telah siapkan petugas-petugas kita.
Terdiri dari Satgas Covid ya, intern kita.
Kemudian juga pihak dari keamanan intern.
Dan juga biasanya dari Satpol.
PP dan juga rekan-rekan TNI Polri juga ikut membantu untuk penerapan prokes yang ada di dalam Taman Mini.
Sehingga nanti apabila ada kerumunan-kerumunan itu kita himbau untuk mereka memecahkan diri, untuk memisahkan.
Kita harapkan bahwa kerumunan jangan sampai lebih dari 4 orang.
Untuk pengambilan foto-foto kita juga sarankan seperti itu.
Dan itu secara reguler bisa kita siarkan melalui speaker ya.
Sejumlah pengunjung mengaku senang bisa berolahraga di ruang terbuka.
Meskipun dengan syarat menunjukkan sertifikat vaksin.
Ya senang aja bisa keluar main lagi sama anak.
Biasanya di rumah aja paling main handphone gitu ya kan.
Kesian juga gadget terus, masih kecil.
Aku sekarang sama keluarga semua, sama suami sama anak-anak.
Senang banget sih akhirnya ada tempat untuk mereka main ya.
Karena selama ini kan cuma di rumah atau enggak daerah rumah doang yang sempit lah.
Ini kan luas ya.
Jadi mereka senang banget sih.
Itu udah lari-larian lagi.
Nggak ada masalah sih buat aku karena memang.
Dan untungnya kita emang udah ada vaksin juga kan berdua.
Kawasan TMII dibuka mulai pukul 6 pagi sampai pukul 6 sore.
Yang dapat dikunjungi hanya area terbuka atau outdoor.
Sedangkan indoor seperti anjungan dan museum masih ditutup.
Harga tiket masuk per orang seharga Rp20.000.
Dan untuk sepeda Rp1.000.
Yeay, akhirnya bisa berolahraga di tempat terbuka seperti ini.
Tentunya rasa nyaman dan juga sejuk.
Tapi harus ingat ya, selama berolahraga tetap harus menggunakan masker.
Jaga jarak dan kalau perlu harus bawa minum dan juga bekal sendiri.
Supaya olahraganya aman dan juga sehat.
Nova Nayantaka, Indra Hadi, Jakarta.